Tingginya volume kendaraan pada musim mudik Lebaran kerap membuat lalu lintas di jalur Pantura padat merayap.
Untuk menghindari kemacetan, jalur alternatif Indramayu Kota dapat dijadikan pilihan untuk menghindari kemacetan.
Masih banyak pemudik yang belum mengetahui jalur ini.
Produser lapangan Natya Shina mengajak Anda untuk menelusuri jalur alternatif Indramayu Cirebon ini.
Dalam ekspedisi jalur mudik Indramayu Cirebon kali ini,
Saya akan mengajak Anda menelusuri jalur alternatif untuk menghindari kepadatan di jalur Pantura.
Di Lohbener, pemudik akan dihadapkan pada dua pilihan.
Yaitu belok kanan melalui Jatibarang Palimanan atau belok kiri melalui Indramayu Kota Karangampel.
Ambillah belokan ke kiri melalui Indramayu Kota Karangampel.
karena kondisi lalu lintasnya tidak bergantung
Barang ke arah Palimanan akan terhambat pasar tumpah di ruas Jalan Tegal Gubuk.
Beberapa keuntungan melintasi jalan alternatif ini antara lain.
Kondisi jalannya mulus dan lalu lintasnya lancar karena tak seramai jalur Pantura.
Selain itu, di sisi kanan dan kiri jalan, pemudik juga bisa menikmati pemandangan hijau pesawahan.
Hanya saja karena jalur ini relatif sepi dan jauh dari pemukiman penduduk,
Pemudik harus awas terhadap tindak kejahatan.
Seperti jambret dan begal.
Ada beberapa titik rawan yang harus diwaspadai di jalur alternatif ini.
Antara lain Loh Bener, Krangkeng, dan Kapetakan.
Pemudik disarankan untuk berhati-hati melintasi jalan ini, terutama pada malam hari.
Terkait dengan upaya mengamankan jalur mudik ini,
Kita akan di backup kurang lebih dengan 800 personil yang akan diturunkan dari Polres Indramayu.
Dan mungkin nanti juga ada backup dari Polda Jawa Barat.
Yang itu akan kita tempatkan pada daerah-daerah rawan kemacetan maupun kriminalitas.
Selain titik rawan, pemudik juga perlu mengantisipasi titik macet di sekitar wisata pantai di Kecamatan Juntinyuat.
Salah satu pantai yang menjadi favorit pemudik adalah Pantai Tirtamaya.
Lokasinya strategis dan mudah dijangkau kendaraan roda 2 dan 4.
Sambil menikmati suasana pantai, pemudik bisa melemaskan otot-otot.

pemudik juga bisa menambahkan alat untuk menambahkan udara

Fasilitas umum untuk para pengunjung pun cukup lengkap.
Ada warung makan, kamar mandi, dan musola.
Sepanjang 68 km perjalanan, Anda tidak usah khawatir kehabisan bahan bakar.
Karena pom bensin yang tersedia cukup banyak.
Begitu pula dengan tempat
begitu pula dengan tempat yang diperlukan
Seperti rumah makan dan masjid.
Namun, tampaknya belum banyak masyarakat luar kota yang mengetahui jalur ini.
Dilihat dari sedikitnya kendaraan pribadi yang melintas.
Dengan kecepatan rata-rata 70 km per jam, saya tiba di Cirebon dalam 1 jam 20 menit.
Bagi Anda yang ingin mencoba jalur alternatif Indramayu Cirebon yang saya lalui tadi,
Anda tidak perlu khawatir untuk tersasar.
Karena rute alternatif tersebut sudah bisa diakses di aplikasi peta ponsel pintar Anda.